Bisa menyembunyikan perasaan Mas. Mas benar-benar takut kehilangan kamu ya. Suryani! Iya, Bu. Anak singkong bungkus. Woi, anak singkong. Dibakarnya singkong lu. Yang pergi itu naksir Suryani. Anak singkong jatuh. Anak singkong. Bu. Bu. Bu. Mana Suryani, mana? Ada di kamarnya. Dia itu sedang tidak enak badan. Panggil dia, bilang Bapak mau bicara. Pak, tidak sebaiknya ditunda dulu, Pak, bicaranya. Enggak. Sekarang panggil dia, ayo cepat panggil dia. Iya, Pak. Habis nangis kamu? Alah, jangan bohong. Bapak tahu kamu tidak suka dijodohkan sama si Aryo, betul kan? Pak, sudahlah, Pak. Jangan marah-marah terus. Ini akibat ibu selalu memanjakan anak, anak itu jadi keras kepala dan tidak mau dengar lagi apa
Mas sangat mencintai kamu. Nanti sepulang Mas dari Kaliungu, Mas langsung lamar. Tapi kita harus mencari waktu yang tepat untuk berbicara dengan
Mas. Tidak mungkin, Suryani. Apalagi setelah Mas mendengar kedatangan orang tua Aryo. Mas tidak bisa menyembunyikan perasaan Mas. Mas benar-benar takut kehilangan kamu, ya. Suryani! Ternyata benar kan? Kamu masih saja
Adalah anak singkong keparat ini.
Kamu sudah berulang kali Bapak peringatkan jangan lagi berhubungan dengan dia. Tapi Pak, dia masuk.
Aku dengar dari kamu. Lebih baik sekarang kamu pergi dan jangan.
Kapan kamu berangkat ke Kaliwungu?
Mudah mudahan kamu cepat berhasil menuntut ilmu agama.
Keinginan almarhum bapak ya.
Ibu siapkan makan dulu ya.
Yani mau pergi ke rumah Yayu.
Ada apa kamu ke rumah Yayu?
Ada perlu sama Yayu, Bu.
Ya sudah sana.
Tapi ingat, jangan lama-lama.
Nanti bapak kamu marah.
Iya, Bu. Terima kasih ya, Bu. Yani pergi dulu ya, Bu.
Jadi hari ini.
Mas Bagus berangkat Kaliwungu.
Itulah, Yu. Aku ingin sekali bertemu dengan Mas Bagus.
Apalagi semalam dia dimarahi bapak.